Gempa bumi bermagnitudo 6,9 mengguncang Mentawai.
BMKG menjelaskan guncangan gempa dirasakan masyarakat mulai dari Siberut.
Dengan skala intensitas yang dirasakan oleh seluruh penduduk.
Gempa bumi yang terjadi merupakan jenis gempa bumi dangkal.
Akibat adanya aktivitas subduksi lempeng Indo-Australia.
Hasil analisis mekanisme sumber menunjukkan bahwa gempa bumi tersebut.
Sebelahnya Mentawai, Tsunami. Memiliki mekanisme pergerakan patahan naik atau thrust fault.
Dampak gempa bumi ini dirasakan di daerah Siberut.
Mentawai dengan skala intensitas 6 MMI.
Saya ulangi, dirasakan di daerah Siberut, Mentawai dengan skala intensitas 6 MMI.
Artinya getaran dirasakan oleh semua penduduk.
Kebanyakan semua terkejut dan lari keluar.